Setidaknya Uwa melakukan satu kebaikan.
Dalam seumur hidup gua.
Uak selalu berbuat baik.
Kepadamu, keponakanku.
Raka, apa yang terjadi padanya?
Tadi aku menemukan.
Raden Walang Sungsang dalam keadaan terluka.
Aku dan keponakanku tercinta.
Raden Surawisesa.
Aku tidak akan pernah melepaskan kalian.
Aku mohon kepadamu.
Bahwa Raka Walang Sungsang.
Ke tempat yang aman.
Biar mereka jadi urusanku. Aku akan alihkan perhatian mereka.
Ayo keponakanku, tolong kita pergi dari sini.
Raden, gua yakin kita tidak akan mampu menghadapi pendekar-pendekar bodoh ini.
Ayo Raden, kita pergi dari sini.
Tidak, Wak. Lebih baik aku mati daripada aku harus meninggalkan saudaraku sendiri yang terluka.
Anak ini kenapa sekarang susah diatur?
Wah, Raka Walang Sungsang. Raka.
Kita harus pergi.
Kita harus pergi dari sini, Wak.
Jurus baruku. Oh, bau apa ini? Oh. Hah? Oh. Ke mana dia? Ayo, yuk sana. Jauh-jauhnya mereka pergi, dia akan kembali.
Kita cari ke istana. Kita bunuh seluruh orang di istana dan akan kita
Tersebut menjadi lautan salju.
Kau akan bisa menguasai seluruh tanah Pasundan.
Aku bisa memanfaatkan mereka.
Untuk balas dendam pada Siliwangi.
Raden, Raden.
Biarkan uangmu yang membopong.
Raden pasti lelah sekali.
Setidaknya Uwa melakukan satu kebaikan.
Dalam seumur hidup gua.
Uak selalu berbuat baik.
Kepadamu, keponakanku.
Putraku Walang Sungsang.
Raka, apa yang terjadi padanya?
Tadi aku menemukan.
Dalam keadaan terluka.
Aku dan keponakanku tercinta.
Raden Surawisesa.
Mohon maaf. Putraku Surawisesa.
Di mana saudara-saudaramu yang lain?
Aku tidak mengetahuinya, Ibunda.
Karena aku dan Raka Walangsungsang bertarung.
Di beda tempat.
Apakah kau baik-baik saja? Apakah kau terluka?
Aku tidak apa-apa, Ibunda.
Yang terpenting sekarang kita harus.
Secepatnya mengobati Raka Walang Sungsang.
Baiklah, kalau begitu kita kembali.
Berhati-hatilah, Ibunda.
Sebaiknya selamatkan diri.
Kalian gunakan pintu rahasia untuk.
Kabur. Sementara aku akan menahan.
Tenanglah keponakanku.
Yang berbicara kepada mereka.
Aku mohon ampun.
Kami semua di sini.
Mau bekerja sama dengan kalian.
Jangan bunuh kami di sini.
Kami akan percaya.
Dengan semua kata-katamu.

Bisa jaga diri sendiri. Selamatkan.
Putraku Walangsungsang. Putraku, putraku Walangsungsang. Astagfirullahaladzim. Mari, Nak, Ibunda bantu.
Prajurit!